Kita beralih ke informasi lain yang tidak kalah penting.
Senin besok merupakan batas akhir dari registrasi SIM card prabayar.
Sebelum diberlakukannya pemblokiran seluruh layanan.
Namun masyarakat masih dapat mendaftarkan nomor yang terlanjur diblokir.
Selama masa aktif kartu berlaku.
Tanggal 30 April menjadi tenggat bagi masyarakat untuk melakukan registrasi SIM card.
Melalui SMS atau mendatangi gerai operator.
Jika setelah tanggal yang ditetapkan nomor belum didaftarkan,
Maka operator seluler akan memblokir seluruh layanan.
Mulai dari SMS dan telepon masuk, SMS dan telepon keluar. Itu.
Serta paket data internet.
Namun, bagi nomor yang sudah terlanjur terblokir,
Nomor tersebut masih dapat didaftarkan sepanjang masa aktif kartu masih.
Kewajiban untuk melakukan registrasi ulang kartu.
Masyarakat juga dapat menonaktifkan nomor telepon.
Untuk menyesuaikan batas kuota kepemilikan melalui sistem UNREC.
Setiap orang dibatasi untuk memiliki tiga.
Jadi diharapkan nanti operator seluler wajib memblokir.
Nomor yang belum melakukan registrasi per 1 Mei.
Jadi bukan mulai 1 Mei, jadi per 1 Mei harus sudah terblokir semua.
Nomor yang belum melakukan registrasi.
Dan terblokirnya adalah total layanan, yaitu meliputi tiga tadi.
Telepon SMS keluar.
Telepon, SMS masuk.
Plus paket data atau internet.